Pemerintah Indonesia menjamin masalah keterlambatan visa haji tahun ini akan diselesaikan.
Hal ini disampaikan langsung oleh Wakil Presiden Yusuf Kala.
Pengelolaan ibadah haji tahun ini masih tersandung soal keterlambatan visa haji.
Ribuan calon haji masih menunggu terbitnya visa haji agar bisa berangkat ke Mekah.
Namun pemerintah optimistis masalah keterlambatan visa dapat diselesaikan dalam kurun sebulan mendatang.
Tapi kan masih ada waktu satu bulan lebih lah prosesnya itu.
Kan proses dari haji itu orang itu kan kira-kira satu bulan pemberangkatan itu.
Jadi kita harap kalaupun ada yang belum itu dalam waktu satu bulan ini bisa selesai semua.
Tidak ada soal itu. Dijamin oleh kedutaan dan juga oleh Kementerian Agama.